Saudara, Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri hari ini mengeluarkan tulisan di harian Kompas yang berjudul
Di awal tulisannya, Megawati menekankan tanggung jawab penguasa seperti presiden terhadap etika sangatlah penting.
Maka bila presiden terkesan memperjuangkan kepentingan sendiri atau keluarganya, itu fatal.
Hanya pada hasil tanpa melihat secara jernih bagaimana keseluruhan dan input dari proses pemilu.
Saudara, kami juga mendapat foto tulisan tangan Megawati.
Di akhir tulisan, Megawati mengingatkan tidak ada kekuatan yang menghalangi fajar menyingsing di ufuk timur.
Meminta semua pihak untuk menghargai proses sengketa yang masih bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Mengenai majunya Gibran, Bahlil katakan tidak ada aturan yang melarang anak presiden untuk maju di pemilu.
Selama itu bisa dibuktikan, monggo saja.
Tetapi ini kan masih dugaan, dugaan, dugaan.
Ya namanya duga, kita juga jangan seuzon.
Nggak boleh jadi wapres hanya karena bapaknya presiden, dari mana?
Emang ada aturan yang mengatakan bahwa
Anak dari seorang presiden nggak boleh jadi wapres atau jadi presiden.
Kan tidak ada juga yang mengatakan bahwa anak gubernur nggak boleh.
Hak warga negara selama dia itu memenuhi syarat.
Tulisan Megawati hari ini sudah di koran Kompas yang diberi judul.
Kenegarawanan Hakim Konstitusi sangat jelas menekankan Hakim MK.
Untuk berani memberi putusan yang memiliki makna demi perbaikan kualitas demokrasi Indonesia.
Untuk lebih jelas memaknai tulisan Megawati hari ini,
Sudah ada dosen Fakultas Hukum Universitas Hasanuddin Makassar,
Yang juga merupakan kolumnis Kompas, Profesor Hamid Awaludin.
Selamat petang, Prof. Hamid.
Prof, ini pertama yang ingin saya soroti soal penulisan.
Bu Mega menulis atribusinya dalam artikel di Harian Kompas.
Sebagai seorang warga negara Indonesia.
Tapi bukan sebagai Ketua Umum PDIP atau Presiden kelima Republik Indonesia.
Apa yang Anda baca?
Makna apa yang bisa dibaca dari atribusi ini, Prof?
Atribusi ini sederhana pesannya.
Bahwa kegalauan, kegelisahan seorang Mega.
Bukan monopoli seorang Megawati.
Tapi adalah monopoli banyak orang.
Oleh karena itu kalau Anda lihat kalimat pembukanya kan.
Dia mulai dengan rakyat Indonesia sedang menunggu.
Nah, artinya atribusi itu adalah atribusi kegelisahan dari banyak orang.
Jadi tidak ada kaitannya dengan atribusi dia sebagai ketua partai.
Mantan presiden, mantan anggota dewan.
Mega adalah rakyat Indonesia.
Keresahan yang tadi Anda tangkap ini.
Dituangkan dalam bentuk tulisan, Prof, menurut Anda?
Saya kira beliau ingin sekali mengemukakan isi pikiran hati nuraninya secara sistematis.
Karena bahasa tulisan itu adalah.
Ungkapan ekspresi diri dengan alur pikiran yang jernih dan sistematis.
Bukan sekedar refleksi dari kepentingan dan keinginan sesaat.
Sekedar refleksi dari sesuatu yang dirasakannya.
Saya kira dia melalui perenungan yang panjang ibu ini.
Ada kontemplasi dalam yang dia miliki.
Kontemplasi itu lahir dari akumulasi pengalaman empirik yang nyata yang dihadapinya.
Ini Anda bilang ini lahir dari kontemplasi yang panjang.
Di dalam tulisan yang tersaji ini.
Apakah Ibu Mega menurut Anda sedang menyembunyikan alarm atau tekanan pada hakim MK?
Tengah berkutat pada sengketa pilpres atau bagaimana menurut Anda, Prof?
Saya kira dia tidak menekan ya.
Ibaratnya Ibu Mega itu berada dalam dahaga kebenaran dan keadilan.
Dan dia membayangkan bahwa Mahkamah Konstitusi.
Masih bisa menjadi oase.
Untuk menghilangkan dahaga kebenaran yang dicarinya.
Dia kan membayangkan Mahkamah Konstitusi itu sebagai
Hakim itu adalah negarawanan.
Dan dia memberikan empat kriteria.
Kalau dia mengintimidasi, mengancam.
Dia hanya mengatakan kalau Anda tidak lakukan ini.
Dia mengharapkan dan dia membayangkan.
Masih ada negarawan di antara.
Orang-orang yang berjubah hitam yang bernama hakim.
Ini kalau Anda melihat.
Ini adalah sebuah keresahan.
Menantikan hasil yang terjadi di Mahkamah Konstitusi.
Atau ada justru ketidakpercayaan pada proses yang terjadi di Mahkamah Konstitusi?
Saya melihat secara positif bahwa dia mengharapkan.
Mahkamah Konstitusi itu dalam memutuskan perkara.
Yang disengketakan sekarang ini hasil pemilu.
Tidak berkutat pada angka angka statistik.
Berapa jumlah TPS yang tidak menyelenggarakan secara baik.
Tapi dia ingin melihat prosesnya.
Itu kan jelas sekali ada kata kata yang dia gunakan ya.
Tingkah laku pemilih itu ditentukan oleh social expenditure.
Dalam konteks ini secara spesifik.
Beliau memberi contoh adalah bantuan sosial.
Yang bisa mempengaruhi pilihan seseorang.
Kalau misalkan Anda melihat.
Apakah Bu Mega ini termasuk sering menulis kolom seperti ini?
Ada memberikan makna, ada juga kritikan di situ.
Sering atau momen apa saja yang bisa membuat Bu Mega ini
Ini pertama kali saya lihat Ibu Mega menulis di Kompas.
Mungkin pernah saya terlewatkan, tapi.
mungkin pernah saya terlewatkan tapi rentang waktu yang begitu panjang ini
Bu Mega tiba-tiba menulis dan membuat saya juga heran.

Berarti ada sesuatu yang sangat dahsyat yang menggelisahkan beliau.
Yang menggelitik hati nuraninya.
Yang menggelitik akal waras beliau.
Jadi ini hal yang jarang terjadi.
Mencurahkan dalam bentuk tulisan.
Ada kegelisahan yang dahsyat tadi Anda sampaikan.

Ya, sekali lagi yang saya kemukakan bahwa beliau mengharapkan.
Menaruh harap kepada para hakim untuk menjadi negarawan.
Beliau kan mengatakan menjadi negarawan itu kan pertama persyaratannya.
Yang kedua, dia menggunakan terminologi qanaah, bahasa Arab itu yang artinya.
Jangan sudahi itu keinginan macam-macam.
Kalau konstitusi mengatakan dua periode ya cukup.
Jangan lagi berhayal, berhalusinasi untuk nambah-nambah.
Terus terakhir itu yang Anda kemukakan menggunakan peribahasa atau prinsip Rusia.
Tidak ada orang yang bisa menghalangi menyingsingnya fajar di ufuk timur.
Adalah ya bahwa kebenaran itu akan terkuak.
Kemudian jangan paksakan menyembunyikan kebenaran.
Karena kebenaran yang diidentifikasi sebagai fajar itu tetap akan muncul.
Hukum alam adalah fajar menyingsing di ufuk timur.
Jadi ini sebagai pengingat bagi hakim konstitusi.
Kemudian di bagian akhir tulisan, Bu Mega juga menuliskan amicus curiae.
Apa yang Anda baca soal ini, sahabat pengadilan, Prof? Sahabat pengadilan.
Ya, itu menunjukkan bahwa Ibu Mega tidak membenci pengadilan dan tidak mengintimidasi kan?
Dia ingin mengatakan, wahai pengadilan, aku ini menyuarakan kebenaran dan kebenaran juga kau miliki.
Prof, kalau misalkan ini kan tadi kembali bicara soal atribusi sebagai seorang warga negara Indonesia.
Padahal Bu Mega adalah seorang ketua umum partai politik besar, pemenang pemilu juga, Prof.
Kan tentu ada instrumen, ada tools yang bisa digunakan untuk bisa memberikan concern pada sengketa pilpres yang tengah terjadi saat ini, Prof.
Saya kira beliau sekali lagi ketika orang mengekspresikan keinginannya melalui tulisan berarti dia berkontemplasi itu.
Antara berucap dan menulis dua hal berbeda.
Karena ya kalau orang menulis itu kerangka pikirnya harus sistematis kan.
Sementara kalau kita ngomong, yang penting lawan bicara memahami apa keinginan kita.
Terima kasih Prof. Hamid Awaludin yang telah mengulas bagaimana tulisan Megawati Soekarno Putri, seorang warga negara Indonesia di kolom harian Kompas hari ini.